Nama tersangkanya siapa?
Kalau dari KTP sih namanya Marwan, Bos.
Selamat pagi, Pak.
Saya mau ketemu sama tersangka yang namanya Marwan.
Dia yang udah mencoba menculik adik saya.
Cerita semuanya ke gue.
Cuman masalahnya gue telepon adik gue gak diangkat.
Sekarang Catherine sama lo kan ya?
Mungkin HP-nya di silent.
Catherine masuk kerja?
Terus tadi gimana kondisinya?
Baik-baik aja kan ya?
Catherine baik baik aja kok.
Makasih banget ya.
Lo udah nyelamatin adik gue.
Gue punya hutang budi sama lo.
Iya, nggak perlu berterima kasih.
Ini sudah seharusnya saya melindungi Catherine.
Dan nanti pas pulang kantor saya akan jemput Catherine juga.
Ya enggak lah Ren, tetep.
Gue sangat terima kasih dengan lo.
Dan gue juga yakin lo pasti bisa ngejagain adik gue.
Ini sekarang gue lagi berangkat ke kantor polisi.
Gue bakal cari tahu.
Maksud sama tujuan.
Itu orang apa culik adik gua.
Gue bakal bongkar semuanya.
Oh ya, kalau perlu bantuan tolong hubungi saya.
Ya, siap Ren.
Papa.
Aku.

Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Papa tadi malam mimpiin kamu, Nak.
Terus kamu meluk papa.
Papa jadi kepikiran kamu.
Selain kangen sama kamu, nak.
Kamu baik baik aja kan?
Gak ada masalah kan?
Ya ampun, Papa.
Andin, suara kamu kok.
Ini, Pak, aku kan lagi.
Lagi gak enak badan, aku lagi flu.
Ya, tapi suara kamu.
Pak, nanti aku telepon lagi.
Aku mau ke kamar mandi dulu sebentar.
Melo.
liru mulu soalnya pak
liru mulu soalnya pak
Nanti aku telepon lagi ya.
Kalau mau ke WC sebentar.
Kan bisa tunggu sebentar.
Barusan aku telepon Andin.
Gak tahu juga kenapa.
Tadi dia lagi flu.
Tadi aku dengarnya kayak nangis sih.
Andin berantem sama Al.
Gak tahu juga sih.
Pelan-pelan kamu tanya aja sama Andin.
Tunggu sampai Andin cerita.
Nanti malah dikira kita ikut campur.
Sama masalah rumah tangga mereka.
Yes, kamu kan tahu Andin.
Andin itu setiap ada masalah.
Gak pernah mau cerita sama aku.
Akhirnya tahu sendiri.
Aku tetap gak tenang sih, Ma.
Setiap kali anak gadis aku nangis.
Anak gadis aku sedih.
Aku pasti kan begini, Ma.
Sama Elsa juga sama.
Gimana kalau kita mampir sebentar?
Tempatnya Andin.
Juga bisa ketemu sama Rena.
Aku kangen sama dia.
Sekalian kita beli obat juga sebelum ke sana ya.
Yaudah aku ambil tas ya.
aku cip mobilnya jangan lupa ya
Nama tersangkanya siapa?
Kalau dari KTP sih namanya Marwan, Bos.
selamat pagi pak
Selamat pagi, Pak. Pagi, Pak.
Saya mau ketemu sama tersangka yang namanya Marwan.
Dia yang udah mencoba.
Menculik adik saya, Catherine.
Dengan siapa, Pak?
Saya Erlangga Permadi.
Baik, sebentar, Pak.
Tolong antarkan bapak dan ibu ini ke ruangan kunjungan.
Untuk bertemu dengan Saudara Marwan.
Bapak dan Ibu ikut saya.
Makasih ya, Pak ya.
Aku minta sama kamu, kamu yang tenang ya.
Ini tamu yang ingin bertemu dengan Anda.
Coba culik adik.

Tujuan lu culik adik gua kenapa?
Semua perbuatan lo ini ada hubungannya dengan teror.
Jawab pertanyaan gue.
Harap dengerin ya.
Lu sentuh keluarga gua.
Lo jawab sekarang.
Udah lepasin.
Enggak, lepasin ya.
Udah.
Jawab sekarang.
Gua sindikat perdagangan orang.
Dan bisnis gue.
Menculik perempuan mana aja.
Yang layak buat gue perdagangkan.
Ya.
Udah.
udah gak ada
Pak, tolong, Pak. Udah.
Bawa saya ke dalam.
Lo jangan jadi pengecut.
Urusan kita belum selesai loh.
enggak udah dong
ayo kita keluar
Apa sih? Ya.
sampai ketemu lagi
Sampai jumpa.
seru banget ya wondy

sampai ketemu lagi
mencengang kemeswan suku uranus